Setelah sempat ditahan oleh petugas Hong Kong selama 5 minggu karena pelanggaran visa.
Cak Percil dan Cak Yudo, dua komedian Jawa Timur, akhirnya tiba di Bandara Juanda Kamis malam.
Keduanya mengaku bersyukur bisa pulang dan mengungkapkan pengalamannya selama ditahan.
Mulai menjadi muazin hingga menjadi tukang pijat sesama tahanan.
Suasana haru langsung pecah ketika Cak Percil dan Cak Yudo bertemu dengan keluarga dan para penggemarnya.
Di Bandara Internasional Juanda, Surabaya, Kamis malam.
Sebelumnya Cak Percil atau Denny Afriandi dan Cak Yudo atau Yudo Prasetyo ditangkap dan ditahan pihak berwajib Hong Kong.
Dikarenakan melakukan pelanggaran visa pada tanggal 2 Februari 2018 kemarin.
Keduanya menggunakan visa berlibur saat melakukan pekerjaan menghibur para TKI di Hongkong.
Berkat bantuan Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Hongkong.
Duo komedian ini akhirnya dapat menghirup udara bebas dari tuntutan 2 tahun penjara.
Karena melanggar hukum keimigrasian setempat.
Cak Percil dan Cak Yudo mengaku memiliki pengalaman menarik selama dalam penjara.
Mulai menjadi muazin hingga menjadi tukang pijat sesama tahanan di Hongkong.
Kita itu dengarnya, saya dan Pak Yudo itu tuntutan 2 tahun.
Tahun dan kita ya gimana ya, kita di negeri orang.
Dan kita harus mentaati semua peraturan yang ada di sana.
Kita jangan pikir kita, wah masa kita 2 tahun lah.
Jadi kita manut aja sama KJRI.
Jadi kita manut sama Pak Kuncoro, Pak Konjen, ini gimana Pak enaknya? Oh gini, gini, gini, siap saya manut.
Setelah puas bertemu dengan para penggemarnya.
Kedua komedian ini langsung pulang menuju rumahnya masing-masing di Ngawi dan Malang.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.